Akan kupanggil rohnya Danuri.
Memang, Roh Danurila yang bisa membebaskannya.
Suasananya enak ya, Ma?
Kasian juga ya nasib Mas Danuri.
Apa sih kurangnya Mas Danuri?
Orangnya baik.
Ya, namun juga kehidupan.
Siapa pun tidak bisa menebak.
Apa yang akan terjadi di kemudian hari, Ma.
Cari apa, Bu?
Tidak, Bapak perlu gula, tolong mainin ya.
Saya harus ke rumah ibu.
Terserah Ibu. Yang jelas harus malam hari.
Silakan masuk, Mbak.
Bu, dia saudara sepupu suami saya.
Mbak Dewi, dia seorang paranormal.
Namanya Ibu Siti Goiba.
Dia yang akan mengungkapkan misteri rumah ini.
Tolong tinggalkan kami berdua sebentar.
Aku tidak tahan lagi menyimpan rahasia ini.
Karena kau laki-laki.
Aku rasa lebih mengerti dibanding Dewi.
Supaya Mas lega.
Aku akan merahasiakan apa yang harus kau rahasiakan.
Dan aku akan melakukan apa yang harus aku lakukan.
Di rumah yang kalian tempati sekarang.
Tanganku sendirilah yang menyebabkan kematian perempuan yang paling aku cintai setelah ibuku.
Karena dia telah mengkhianati cintaku yang tulus.
Beraninya kau menggauli istriku.
mas mas mas cepat mas mas
Ternyata selama ini dugaanku tidak salah.
Dasar kamu perempuan jalang yang tidak perlu dikasihani.
Mengkhianati aku. Aku begitu mencintaimu, menyayangimu dan
Aku tidak bermaksud membunuhnya. Tapi aku marah sekali dan merasa terhina sekali sebagai seorang laki-laki.
Aku hanya mendorongnya, namun kepalanya terbentur di tepi ranjang.
Dan dia mati.
Aku panik dan ketakutan.
Lalu aku menguburkan mayatnya dalam dinding ruang tengah.
Cepat kembalikan sendoknya.
Inilah roh yang selama ini menjadi misteri.
Suster, siapkan ambulan.
Iya, itulah perempuan yang selama ini menjadi bayang-bayang di mimpiku.
Betul. Itu Maharani, Bu Margaret.
Iya, Dewi di sini.
Aku berada di rumah Mas Danuri.
Kamu sekarang berada di mana?
Aku ada di rumahmu.
Mas danori dau.
Dia sudah tiada.
Mas dan Lili telah
Akan kupanggil rohnya Danuri.
Roh Danurila yang bisa membebaskannya.
Sedari dulu aku memang tidak mencintai Mas.
Semua kulakukan hanya untuk balas budi orang tuaku pada Mas.
Aku memang keliru telah mencintaimu.
Dan aku menyesal.
Tetapi aku telah berkorban, mengorbankan segala-galanya hanya untuk
Tapi
aku datang untuk menjemputmu
sayang aku datang untuk menjemputmu
Sayang, aku datang untuk menjemputmu.
Inilah saat yang saya tunggu-tunggu.
Maharani adalah milikku.
Sayang, mari kita kembali ke alam kita.
Terima kasih, Mbak Zareta.
Kamu telah menyelamatkan aku dari siksaan ini.
Sekarang kami akan kembali ke alam kami.
Kau memang tidak pantas di rumah ini.
Rumah ini untuk perempuan yang setia.
Ih.
Ada apa,
Semuanya sudah beres, Pak. Arwah Maharani sudah pergi.
Nak Dewi, kuburkanlah kerangka ini sebagaimana mestinya.
Apakah Anda percaya?
Saya sudah mengalaminya sendiri.
Bahwa roh itu ada.